Maaf deh, nggak bisa. Ayo bubar.
Bang. Trio Bemo nih.
Ini tempat apaan sih?
Trio Bemo, sini.
Sini, terus, terus, terus.
Oh, kalian di sini rupanya.
Lah, Haikal sama Asun ke mana ya?
Aduh, aduh, aduh.
Itu mermaid sungguh cepet banget.
Udah, Sobri nyerah.
Udah sob, gak mau lari lagi sob.
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, tunggu.
Haikal sama Asun pergi ke mana?
Aduh, aduh, aduh.
Kalau gitu mah namanya sungguh.
Lukman mau juga.
Makanya buruan, ayo.
Nah, akhirnya nyampe juga.
Ya ampun, Sob.
Ini mah bukan rental PS.
Ya udah sih sama aja.
Mau rental PS kek.
Mau PS kek.
Terserah, yang penting kita bisa main.
Kita main ya, Bang.
Main ya, Bang.
Pak De, Mpok Siti, tenang aja.
Selaku keamanan di sini.
Biar kata cuma tikus juga.
Emang udah tanggung jawab saya juga.
Sebab tikus itu udah mengganggu.
Kenyamanan dan keamanan di sini.
Nih, saya bawa jebakannya.
Nih, ya, ini begini.
Tangannya taruh situ, masukin.
ya iya masih di tangan saya
Ya, telat pada.
Lu sih pegang.
Aduh.
Pelan.
pelan pelan pak d pelan pelan bukanya

ya ketahuan ketahuan
Aduh.

Para santriwan ya. Astagfirullahalazim. Ustadz, ada apa sih kok berhenti mendadak?
Enggak, saya ngerasa suara santriwati kok lebih kenceng daripada suara santriwan ya?
Ternyata dugaan saya bener.
Coba lihat, Haikal Asun sama Trio Bemo nggak ada.
Ustadz, yuk, ya udah gimana kita mau cari mereka sekarang?
Udah, biar saya aja yang cari ya.
Tapi yang saya sesalkan tuh berarti hari ini saya dua kali capek.
Emang capek yang pertama kenapa, Ustadz?
Capek yang pertama karena saya sebentar lagi harus cari Haikal Asun sama Trio Bemo entah ke mana.
Siapa yang kedua?
Ya karena saya harus terus berlari lari di hati kamu.
ya colongan ya
Ya udah kalau gitu ustazah di sini awasin anak anak yang lain.
Kan gak ada aku yang jagain kamu.
terusin terusin terusin
Tangan Ustazah.

icus lia gak kuat
Jadi itu capek dikipasin.
Kalau memang kakimu itu lecet,
Ya kau lepaslah sepatumu itu.
Jangan pakai sepatu.
Jadi maksud kamu Inces Lia tuh harus nyeker gitu?
Amalia, kalau emang lecet bener kata Butet.
Itu saran yang terbaik.
Mau buka aja atau enggak?
Aduh, tapi Ustazah, enggak.
Enggak.
Iya, seseorang prinsesnya.
Itu teman-teman udah pada jalan loh.
Ya udah ya, pelan-pelan jalannya.
Kalau kayak gitu berarti nanti kakimu itu makin lecet.
Bawel, bawel.
Rasanya.
Gak apa-apa lah, Sun.
Bisa dapet deh.
Sun, tenang Sun.
Udah dulu ya mainnya.
Mau tutup nih.
Aduh, bentar.
Bentar dulu.
Bentar lagi.
Mau tarawehnya, Bang.
Bentar aja ya Allah.
Maaf deh, nggak bisa.
Bubar dulu ya.
Trio Bemo nih.
Ini tempat apaan sih?
Oh, kalian di sini rupanya.
Kalian itu bener bener kebangetan ya.
Sebagai santriwan pondok pesantren Kunanta.
Kalian bertiga tuh udah bikin malu, tau nggak?
Seharusnya kalian itu semangat.
Pawai untuk menyambut datangnya bulan suci Ramadan.
Ini malah enak-enakan main game online.
Di mana sih hati kalian?
Jangan marah-marah dulu.
Betul, Pak Ustadz.
Dengerin dulu, Pak Ustadz.
Kita itu di sini itu bukan mau main game online.
Kita itu di sini itu mau cari Haikal sama Asun.
Haikal sama Asun.
Jadi tadi maksudnya lagi pawai gitu.
Terus kalian nyari sampai sini?
Ya udah kalau gitu sekarang kita cari berempat yuk.
Haikal sama Asun yuk.
Tadi kan belum bayar.
Kok main pergi aja sih?
Katanya tadi mau nyari Haikal sama Asun.
Kok ini mesti bayar?
Berarti kalian main nih.
Kalau nggak lepasin tangan Ustadz nih ya.
Kalian ustadz hukum nih.
Aduh ya Allah.
Ustadz sendiri yang nyuruh tadi.
Kalau nggak dihukum.
Sini.
Dapet kan, Sun?
Dua orang ngapain melamun?
Itu dia, Sun.
Dari mana, mau ke mana, kenapa bisa sampai ninggalin pawai segala?
Pak Ustadz, tadi tuh ada anak kecil minta balon.
Ya udah saya kasih balonnya.
Tapi lepas dari pegangan anak kecil itu, saya kejar deh balonnya.
Ya elah Ustadz, nggak usah dipercaya.
Dia ngapain ngejar-ngejar balon?
Gak ada gunanya juga.
Dia pasti nules tuh.
Ngasih ke anak kecil.
Haikal tuh nggak bohong tahu.
Apaan sih, Sun, ikut-ikut aja yuk.
Sama kayak Lukman sama Indra.
Mau percaya sama siapa?
Gak ada lagi yang bisa Ustadz percaya.
Kalau mau ngomong satu-satu.
Kasih alasan yang jelas.
Dia itu pasti mau kabur.
Karena dia nggak betah di pesantren Kunanta.
Dia pasti mau makan jajan, mau makan yang enak-enak.
Tuh, tuh, satu.
Anak kecilnya tuh, Ustadz.
Itu anak kecilnya.
Berarti bener dia ngambil balon buat anak kecil itu kali.
Ini balonnya, Dek.
Maaf ya kalau kakak kelamaan.
Soalnya tadi nangkep balonnya susah banget.
Ya Kak, makasih ya Kak.
Dulu juga saya minta-minta balon.
Cuma ngasih anak kecil balon doang.
Biasa kali Ustadz.
Aduh, aduh, Ustadz.
Nggak usah pakai kuah juga kali Ustadz.
Dikasih kuah segala.
Oh, mau yang kering.
Katanya mau pakai kuah.
Udah ini adegan lagi terhura nih.
Ya maksudnya itu terharu.
Tuh udah lihat tuh.
Tuh kalian mesti kayak Haikal tuh ya.
Punya jiwa penolong tuh.
Iya, Pak Ustadz.
Gitu, Pak Ustadz. Heeh.
Doang kok Haikal terus, Haikal terus.